Kita beralih ke kasus korupsi lainnya.
Kuasa hukum Gubernur Papua Lukas NMB, Stefanus Roy Rening,
Meminta Presiden Joko Widodo mengizinkan kliennya berobat ke Singapura.
Ia juga menyebut jika hal ini tidak dipenuhi,
Bisa jadi akan membuat situasi di Papua memanas.
Pernyataan ini disampaikan Stefanus Roy Rening.
Sesaat setelah menyampaikan sejumlah dokumen terkait kesehatan Lukas NMB.
Ia menyebutkan jika semua keperluan yang mendukung keadaan kesehatan Lukas NMB.
Telah diserahkan kepada pihak KPK.
Hal ini sekaligus sebagai pemberian keterangan kepada KPK.
Terkait pemeriksaan Lukas NMB yang direncanakan pada Senin pekan depan.
Lukas NMB ditetapkan KPK sebagai tersangka terkait dugaan gratifikasi.
Kemudian PPATK menemukan sejumlah aliran dana fantastis di rekening Lukas NMB.
Atas nama tim hukum gubernur meminta agar Presiden Jokowi.
Memberikan izin beliau berobat ke luar negeri.
Dalam rangka menyelamatkan nyawa dan jiwa Bapak Gubernur.
Kami tim hukum memandang bahwa
Kalau langkah-langkah ini tidak diambil oleh negara,
Bisa membuat suasana di tanah Papua yang tidak harmonis.